Hari terakhir penyampaian laporan harta kekayaan penyelenggara negara LHKPN.
Ada 95 bakal calon kepala daerah yang belum melaporkan harta mereka.
Komisi Pemberantasan Korupsi masih membuka 20 posko laporan LHKPN.
Hingga Jumat sore pukul 17 waktu Indonesia Barat.
KPK telah membuka posko laporan LHKPN sejak 2 Januari.
Laporan pun bisa dilakukan online atau ILHKPN.
KPK memfasilitasi pelaporan melalui daring.
Agar bakal calon kepala daerah bisa melaporkan dari mana saja.
Hingga Jumat siang, laporan LHKPN sudah mencapai 1.055 calon.
Atau bakal calon dari total 1.150 bakal calon kepala daerah yang wajib melapor.
Ini hari terakhir untuk menyampaikan laporan harta kekayaan ya, dalam rangka Pilkada.
Saya ditemani oleh Kang Dedi yang kebetulan hari ini juga berpisah dengan pimpinan.
Jadi Kang Dedi nanti perpisahan.
Dengan pimpinan menemani saya dan saya melaporkan tadi jumlah harta kekayaan yang paling update.
Karena saya ingin memastikan bahwa semua yang diinput adalah benar.
Tidak ada kesalahan teknis, sudah dikirimkan lewat elektronik.
Tapi saya cek lagi satu persatu supaya disesuaikan dengan yang paling mutakhir.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Roni Satria di gedung KPK Jakarta.
Roni, hampir tutup batas waktu pelaporan LHKPN.
Sudah berapa persen bakal calon kepala daerah yang melaporkan?
Ya, Putri, benar sekali bahwa kalau kita lihat sekitar 15 menit lagi.
Yaitu pada pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Nanti akan ditutup untuk penyampaian laporan harta kekayaan penyelenggara negara atau LHKPN.
Di mana kalau kita tahu ini menjadi satu persyaratan yang dikeluarkan oleh KPU.
Berdasarkan peraturan nomor 15 tahun 2017.
Hadir di sini karena tadi saya perhatikan di sini, Putri, hampir semua yang datang ke gedung KPK ini merupakan perwakilan dari calon kepala daerah karena memang hal ini bisa disampaikan baik secara online maupun juga diwakilkan melalui, karena hanya sekedar berkas dan juga data-data yang dimasukkan tersebut. Ada dokumen, bisa dikatakan 14 dokumen masing-masing lampiran yang harus ditampilkan dalam satu formulir LHKPN ini. Nah, dari perwakilan tersebut, namun kita lihat tadi juga ada satu wali kota Bogor yang juga mengajukan diri untuk Pilkada serentak 2018 mendatang bersama dengan calon wakil wali kota Bogor juga.
Bima Arya Sugiarto dan Deddy Arahim. Kita tahu bahwa Deddy Arahim ini merupakan direktur KPK yang saat ini sudah mengundurkan diri, kemudian nantinya akan melakukan proses perpisahan seperti itu dengan KPK.
Makanya tadi ia datang bersama dengan Arya Bima untuk bisa sekaligus sowan seperti itu kepada anggota atau pimpinan KPK untuk sekaligus memberikan laporan LHKPN ini di hari terakhir.
Kita masih menunggu kalau kita tahu masih ada 10 menit lagi karena nanti sekitar pukul 5 tentunya sudah ditutup, dan apakah dari Febri Diansyah biasanya juru bicara KPK ini akan memberikan informasi terkait apakah masih ada dari 95 yang kalau kita lihat tenggat waktu.
Sekitar 2 jam sebelum ini 95 orang yang belum melaporkan, apakah nanti semuanya telah memenuhi laporan LHKPN ini atau masih ada yang ternyata belum melaporkan, tentu saja sanksi apa yang akan diberikan oleh KPK ataupun KPU nantinya.
Apakah memang harus didiskualifikasi atau mungkin akan ada perpanjangan waktu? Kita masih belum tahu, kita masih tunggu dari keterangan KPK nantinya.
Baik, terima kasih Roni Satria dari Gedung KPK.